Setiap hari Akang makannya tempe, sambal lalap. Tempe, sambal lalap. Lama-lama anak-anak tahu loh, Kang.
Tabungan kan masih ada. Mina nggak mau ngambil tabungan. Harus sesar ya? Ya, nggak juga, Kang. Kalaupun
Nggak sesar kan kita harus beli perlengkapan bayi, pampers, susu. Nggak pakai ASI.
Ada gue di dalam. Kalau Derek datang, gue pindah. Kirain kagak ada orangnya. Kirain kagak ada orangnya.
Emang lu pikir gua ke mana? Kabur. Kali aja. Emang bini gua bilang gua kabur? Kagak, Bang. Memang nggak.
Siapa, Bang? Misalnya, Pak Muhyiddin ke mana ya? Ada yang lihat Pak Muhyiddin nggak?
Debt collector. Bini gue, Nuni, atau anak gue si Selfie. Abang pengen dicariin?
Kagak. Udah ada aja lu ah. Lega ya, abang ada di mari.
Lu mau ke mana? Mau keliling dulu. Tugas.
Kok gak ada yang nyariin gue ya?
Kalau mobilnya diderek, jangan salahin saya. Saya cuma mau ngasih tahu itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bang, bang, yuk. Tunggu sini. Sini.
Mobil siapa? Nggak tahu. Lu jangan ngeledekin gue ya. Tadi lo bilang mobil, gue tanya.
Mobil siapa? Lo bilang nggak tahu.
Pasar, datang ngasih tahu ada mobil di depan, mobil putih.
Parkirnya dari kemarin.
Di depan mana? Nggak tahu.
Tutup, tutup, tutup, cepetan.
Dia pikir kita kepengen banget kali besanan sama dia.
Kalau kita ngedukung, Kang, hubungannya Andri sama Selvi.
Dikira Akang masih kejar-kejar dia.
Akang masih ngejar-ngejar Nuni.
Bukan itu maksudnya, Ma.
Akang jahat ih.
Akang tega amat sih, Kang.
Akang setuju sama Mama.
Kita ngelarang Andri berhubungan sama Selvi.
Akang gak demen kalau si Nuni itu dijelek-jelekin.
Oke, kita lanjutin obrolannya.
Lanjutin obrolan tentang Nuni.
Oke, Mama cantik.
Yang jelek-jelek tentang Nunik.
Si Nunik itu bibirnya jebel.
Biar Akang sendirian aja.
Pedas.
nanti aku juga

risiko harus sama
Tadi aku udah ngobrol sama Pak Rijal.
Terus Pak Rijal.
Nggak kecanduan HP.
Kita mesti gimana ya, Bu?
Kalau kita bawa Guntur ke dokter?
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
Thank you.
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
gak kecanduan hp
Akang makannya tempe.
Tempe sambal lalap.
Lama-lama anak-anak tahu loh, Kang.
Tabungan kan masih ada.
Harus sesar ya.
Enggak juga, Kang.
Kalaupun nggak sesar kan kita harus beli perlengkapan bayi, pampers, susu.
Nggak pakai ASI.